Lu bayangin kalau dedek bayinya dua-duanya nanti ngeces nih.
Gimana? Lu mau nanggung rasa bersalah seumur hidup?
Ya udah gak mau kan? Udah buruan lo tanya.
Nanti gue ceritain ke mama.
Itu suaminya, Bu?
Cantik banget pacarnya, seksi lagi.
Bang, ya. Lihat orang gendut kepalanya botak kagak?
Masih lupa, Bang.
Ngapain lo colek-colek?
Ngapain lu ketawa-ketawa?
Lihat orang gendut kepalanya botak kagak?
Nggak jadi dah.
Lihat laki-laki gendut, kepalanya botak kagak?
Abang aja yang dibotakin.
Perutnya kan udah gendut.
perutnya kan udah gendut
Betul juga itu, Mat.
Eh.
Parah dia, Mas.
tapi ngga gendut
Maunya yang gendut botak, Beb.

Indri mau tinggal di sini aja.
Di rumah bete.
Literally pintu sering dikunci.
Yang sering dikunci itu Starly siapa?
Aduh, udah deh Oma.
Gak usah bahas itu.
Tadi tuh Indri pulang.
Terus pintunya dikunci.
Kalau pintunya sering dikunci, ya udah makan di sini aja.
Masa makannya di sini, tinggalnya di sana?
Kalau makannya di sini ya tinggalnya di sini juga.
Masih hamil aja.
Udah kayak gini, Oma.
Apalagi nanti kalau udah lahiran.
Gak ada lagi yang merhatiin Indri.
Oma sering merhatiin Indri.
Oma juga sibuk sama kehamilannya Mama.
Biar bete nya hilang.
Makan siang di sini aja.
Dari si Imas.
Kok masih cemberut aja?
Itu mah kelebaran, sayang.
orang orang pada kemana mbak
gua juga nyariin
gua juga nyariin
Pulang aja yuk.
Ndak basuo juo.
Ini.
Ketemu maksudnya.
Kita pulang aja yuk.
Sebentar lagi suami Ambo udah habis pulang.
Yuk, ayo.

ini nih rumahnya
Kok gua? Kan yang kena lu.
kan yang kenal lu
Kan kakak gua.
Karena gua kakak lo.
Makanya gue kasih kesempatan lu buat dapat nama.
Nanti gue kasih tau ke mama deh.
Udah, sana.
Gak percaya gue.
Kalau dedek bayinya dua-duanya nanti ngeces nih.
nanti gua kasih tau ke mama deh
Lu mau nanggung rasa bersalah seumur hidup?
Ya udah gak mau kan?

udah buruan lu tanya

Ih.
Nanti gue ceritain ke mama.
lu yang tanya
eh tanya apaan
Dulu saya pernah melihat orang gendut.
Botak masuk sini, Bu.
Sudah.
Sekarang dia di mana, Nak?
sekarang dia dimana nak
sekarang dia dimana nak
Ibu selalu berdoa siang dan malam.
Supaya suami ibu tuh lekas pulang.
Kalian.
kalian liat dimana nak
kalian liat dimana nak